Pemberian vaksin ketiga ini gratis bagi seluruh masyarakat Indonesia.
Karena, sekali lagi, saya tegaskan bahwa keselamatan rakyat adalah yang utama.
Adapun syarat dan ketentuan yang dibutuhkan untuk menerima vaksinasi ketiga ini adalah:
Calon penerima sudah menerima vaksin COVID-19 dosis kedua lebih dari 6 bulan sebelumnya.
Meski sudah divaksin, saya mengingatkan masyarakat untuk tetap disiplin dalam menjalankan protokol kesehatan.
Memakai masker, menjaga jarak, dan mencuci tangan.